Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan melalui Ditjen Pendidikan Vokasi.
Terus berupaya mengembangkan dunia pendidikan agar tidak tertinggal jauh dengan kemajuan industri.
Salah satunya melakukan kerjasama dengan kawasan ekonomi khusus atau KEK Singhasari, Malang, Jawa Timur.
Yang mana saya sebagai dewas kebetulan mungkin ada gebrakan.
Bertempat di Pendopo Museum Singasari yang merupakan sentral kawasan ekonomi khusus atau KEK Singasari Malang, Jawa Timur.
Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan melalui Ditjen Pendidikan Vokasi.
Melaksanakan penandatanganan nota kesepahaman dan perjanjian kerjasama.
Terkait peningkatan kompetensi sumber daya manusia di bidang teknologi dan informasi.
Kerjasama ini dilakukan sebagai bentuk percepatan.
Sekaligus pengembangan kemajuan industri di sektor vokasi.
Menurut Direktur Jenderal Pendidikan Vokasi Wikan Sakarinto,
Tujuan kerjasama ini untuk meningkatkan kualitas lulusan pendidikan vokasi.
Agar relevan dengan kebutuhan industri.
Hal ini nantinya akan berdampak pada peningkatan dan penguatan kualitas peserta didik pendidikan vokasi.
SDM adalah engine besarnya.
Jadi tidak bisa yang namanya industri kreatif TIK itu bergantung pada
Bukan SDM, terutama brainware dan karakter SDM.
Oleh karena itu, kami sangat mendorong sekali SMK, Politeknik, kampus vokasi.
Ada Brawijaya, ada ITS Bekasi. Ini benar-benar ayo, rekat betul, link and super match.
Maksudnya itu link, ya link seperti ini tadi kan sudah nge-link ini MOU.
Sementara itu, Direktur Utama
PT Inteligensia Grahatama sekaligus founder KEK Singasari David Santoso.
Mengatakan jika KEK Singasari merupakan KEK pertama tercatat sebagai pengembang di bidang teknologi.
Oleh karenanya, ia yakin kerjasama ini akan menghasilkan sesuatu yang sangat berdampak.
Tidak hanya bagi tenaga pendidik di bidang vokasi, namun juga kepada para siswa yang dididik.
Soft skill dari para guru nantinya akan semakin bertambah.
Dan menghasilkan SDM yang kritikal dan unggul.
KEK pertama di bidang pengembangan teknologi itu.
Jadi SDM unggul adalah bahan baku utama dan kunci kesuksesan.
Saya pikir ini ada satu momentum dan kolaborasi yang sangat baik.
Kita sangat yakin bahwa ini akan mengantarkan kita berhasil menjadi Indonesia's Silicon Valley.
Dengan ruang lingkup kesepahaman dan kerjasama tersebut,
KEK Singasari diharapkan menjadi mitra industri.
Bagi Satuan Pendidikan Vokasi. Abdul Malik, Malang, Jawa Timur.

abdul malik malang jawa timur